Besok-besok si Joni jangan suruh ngasong deh.
Kasian puasa-puasa dia kerja ngider jalanan.
Abang, Roh udah larang tapi Joninya tetap aja kekeh.
Dia bilang tuh buat nanti nambah nambahin buat beli baju adik adiknya.
Supaya juga dia bisa ngasih THR sama orang tuanya, dia bilang gitu, Bang.
Gini aja roh, buat ngebantu keluarganya Joni, kita sisihin tuh sedekah keluarga kita bulanan.
Terus kalau buat soal baju baru, kita beliin aja. Sekalian kita beliin bajunya Joni.
Tapi bang, kali si Joni ngasong gitu bikin hati dia bahagia bang. Apalagi bisa ketemu temen-temennya.
Bener Lam, kebahagiaan anak kecil itu tergantung yang ngejalanin, bukan kita yang nentuin.
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Si Joni lagi pergi dagang.
Bulan puasa dagang juga.
Dagangnya juga dagang koran.
Gak ngaruh lagi buat yang puasa.
Iya, biar bagaimana juga yang namanya dagang koran kan.
Keliling, Mak. Ini kan bulan puasa.
johnny yang mau bang

Joni yang mau, Bang. Dia bilang biar puasanya nggak terasa lapar. Jadi lebih baik dia jualan koran keliling deh sambil nunggu maghrib katanya. Ya, Mak ya? Ya bagus lah kalau gitu ya.
ya pak ya
Biarin aja lam.
Yang penting semangatnya Joni kejaga.
Lagian juga si Joni seneng kok ngelakuinnya.
Gue sih kagak ngerti apa kata maksudnya.
Haji Sulam main cantik tuh apaan maksudnya?
Gua rasa sih yang pasti bukan main perempuan cakep.
Kayak gayanya si Mahmud tuh ngedeketin anak lu si Atika.
Bujuk deh, Dar.
Eh, Dar, kita ini mesti fokus.
Fokus terhadap masalah.
Laga lu jangan kayak ember kepenuhan air.
Melebar aja ke mana-mana.
Lu tuh emosian.
Aja sih, Bar.
Lu kayaknya kalau ada masalah bawaannya kayak pengen gebukin orang aja sih.
Eh, Dar, kalau emang tuh orang punya masalah sama kita ya.
Kita gebukin aja langsung.
Kita lihat dulu yang bener, yang salah apa kagak. Ah.
Kalau misalkan yang salah bener kita gebukin, kita bisa diborgol, lo tahu.
Kalau didiemin dia bakalan ngelunjak, lo tahu.
Kita ini udah tua, Bah.
Preman-preman zaman dulu itu, Bar.
Lagian ini bulan puasa, Bah.
Udah nggak bisa kita pakai kekerasan.
Gua rasa gara-gara ini juga nih.
Haji Sulam tuh kagak suka sama gaya kita.
Ya, Dar, Dar.
Cuma no Al Pacino dari Sukabumi.
Jadinya apa cicing lo tahu.
Ya elah, gua ngasih tahu yang bener.
Masih lu nyekin, Bar.
Ah, terserah lu deh, Dar ah.
Susah lo diajak love.
Hei, bagi dong. Daun haus nih. Nggak boleh, dosa. Ini kan bulan puasa. Kalau mau minum, beli. Jangan minta. Enak aja. Gak boleh. Rampok lu. Woi. Koran, koran. Belanja.
Udah.
Jadwal puasa.
Bentar.
Nih. Kasih ya, Bang.
Koran. Koran, koran. Woi, lu. Ada apaan sih nih?
Oh, gua gebuk juga.
Udah. Ini ada apaan sih? Itu tuh, Jo.
Udah ngerebut es gua. Lagian elunya, orang udah tahu lagi bulan puasa lu pakai ngenyot minuman eh.
Lu bukannya anaknya Pak Kardun? Iya. Bukannya lu lagi ke gerotak? Kok lu bisa lari-lari kemari?
Bukan Babe Aye? Bukan. Siapa dong? Yang rumahnya deket Pak RT. Oh, yang kalau naik motor goncengan berduaan? Heeh. Yang suka nagih uang sampah? Iya. Oh, itu namanya
Bang Mali sama Bang Tarmiji. Iya. Jadi bukan bapaknya Joni, tukang bubur itu? Bukan.
Enak banget. Ternyata lo pintar mijit, Lela. Saking enaknya lama-lama bisa ngantuk juga nih.
Malah Babe kalau Lala pijitin pasti langsung tidur pules. Ntar pas bangun pagi katanya seger buger.
Lela, kalau Lela yang pegel biar encing yang mijitin.
Gak boleh pijit-pijitan sama si Lela. Lu kan bukan muhrimnya.
Lela kan udah ayah anggap anak sendiri, masa mijit anak sendiri nggak boleh? Ya Allah, baru anak angkat kan? Iya kan? Nah, kalau baru anak angkat,
Lu di Bogor, si Lela di sini. Ya elah, Mpok, ayo bercanda, serius.
Amat. Tapi canda lu garing tau nggak? Kayak tuh, kayak irisan bawang digoreng angus.
digoreng angus tuh dia
Roh, besok-besok si Joni jangan suruh ngasong deh.
Kasian puasa-puasa dia kerja ngider jalanan.
Abang, Roh udah larang tapi Joninya tetap aja kekeh.
Dia bilang tuh buat nanti nambah nambahin buat beli baju adik adiknya.
Supaya juga dia bisa ngasih THR sama orang tuanya.
Buat ngebantu keluarganya Joni, kita sisihin tuh sedekah keluarga kita bulanan.
Terus kalau buat soal baju baru kita beliin aja.
Sekalian kita beliin bajunya Joni.
Gue setuju, gue setuju.
Apalagi bisa ketemu temen temennya.
Bener Lam, kebahagiaan anak kecil itu tergantung yang ngejalanin.
Bukan kita yang nentuin.
Kecuali gue tuh.
Kalau ada yang sedekah uang sekoper, gue mah girang banget.
Sama koin lagi deh.
Lagi juga siapa lagi yang mau ngasih lo hadiah duit koper.
Niatnya jelek, Cing.
Jadi, lu udah gak dikasih duit lagi sama bapak lu?
Kasian banget ya.
John, kasihan anak nih.
Kagak punya duit.
Deh, lu jangan betak lagi.
Udah sono beli minum.
Pan.
Kok tidur? Tadi bilangnya mau ganti baju doang.
Iya, Babe tuh ya.
Sebelum ganti baju.
Terus bajunya digosok dulu.
Lu kenapa lemes gitu badannya, Bari?
Kayak kena cacingan aja tuh badan.
Ah, udah nih, Dar.
Cacing di perut gua kagak bisa diajak kompromi.
Lantaran puasa gue jadi lemes saya bawaannya.
Puasa sih puasa, Bari.
Tapi jangan kayak gitu dong.
Kesannya kalau ngeliat muka lu tuh kayak nggak ikhlas tau nggak lu.
Percuma puasa lu, Bari.
Dar, gua lo mau suruh pergi mana?
Gue ini kan udah lemes lemesan.
Kagak perlu lagi pakai kekerasan kata lo.
Biar Haji Sulam respect sama kita kita.
Sensi banget lu, Bar.
Maksud gua jangan pakai kekerasan itu.
Bukan berarti lemes-lemes puasanya, Bari.
Ya ampun ya.
Robi.
Kekerasan itu artinya penuh lemah lembut, Bari.
Bukan lembek, bukan lemes.
Kalau menurut gua Bari, mendingan mah puasanya tuh harus semangat Bari.
Nah, nah, nah, nah, nah.
Kalau dia datang nih, darah tinggi gue naik iya.
Bikin darah lu naik.
Bawa kembang segala.
Buat anak gue ya, Atika.
Siapa juga yang mau kembang kayak gituan?
Heh, gue tuh ya maunya bunga bank.
Ini kembang buat lu nih, Bar.
Sebagai tanda perdamaian.
Supaya hubungan kita berdua wangi seperti kembang ini.
Papi rempong ah.
Mantu, mantu, mantu apaan?
Bobok kembang.
Emang ada yang mau mati di sini?
Udah pulang sono ah.
Kalau kolak gue terima ya.
Kalian duit. Oke.
Jangan dicobain, Mang Ojo.
Lam, sebaiknya nih belum mulai.
Kita doa dulu lebih afdol.
Allahumma fini bihalalika an haramika.
Ya Allah, cukupkanlah kami dengan rezekimu yang halal dari yang haram.
Dan kayakanlah kami dengan kenikmatan-Mu.
Hingga kami tidak meminta selain kepadamu ya Allah.
Insya Allah, insya Allah, Aris.